Depan muka dendeng, kiri paru, depan kakap, kanan aneka jeroan.
Wah, ini makan gulai tambusu segini banyak kolesterol, kolesterol.
Bulan Ramadan tahun ini sejumlah bisnis kembali menggeliat.
Salah satunya usaha kuliner.
Terlebih menjelang waktu berbuka puasa tiba.
Wah, ramai pol.
Selain yang manis dan menyegarkan,
Makanan gurih bersantan juga jadi incaran warga untuk berbuka.
Sebut saja rendang, dendeng cabai, kikil, tunjang, ayam bakar, gulai tambusu, dan puluhan menu lain.
Anda pasti sudah tahu asal dari makanan tadi kan?
Jadi kayak udah tradisi tiap tahun sih ya di sini.
Jadi memang saya keluarga memang hampir tiap tahun ke sini.
Cuman memang momen Ramadan aja sih.
Jadi emang udah kebiasaan, kayaknya kurang lengkap kalau nggak ke sini.
Saya berasal dari Sumatera.
Jadi otomatis saya seperti kuliner kembali ke daerah saya gitu.
Apa ada rasa-rasa kerinduan gitu?
Pasti, karena sudah 3 tahun saya tidak pulang.
Meski sama-sama berasal dari ranah Minang,
Nasi Padang dan kapau punya perbedaan.
Pertama, pembuat nasi kapau adalah orang-orang asli Kapau.
Sebuah nagari atau desa di Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Salah satu ciri khas kuliner Ranah Minang adalah rasa rempah yang kuat.
Ada bawang merah, bawang putih, laos, kemiri, kunyit, jahe, dan belasan bumbu lain.
Setiap hari, Uni Devi, salah satu pemilik kedai nasi kapau,
Menghabiskan Rp800.000 hanya untuk bumbu halus saja.
Ikan mas yang warna hitam.
Kenapa nggak pakai yang warna cerah, Uni?
Ilmu baru untuk saya.
Selain ikan mas, kami juga membeli ikan kembung, bawal, mujair, dan lele.
Dan ini yang tidak boleh kelupaan, kepala kakap.
Total belanja ikan hari ini Rp900.000.
Sedangkan tahu Rp50.000.
Buat isi cumi.
Ini nanti dimasaknya gimana?
Kita telur dulu kita bumbuin, terus tahunya kita hancurin.
Nanti buat isi telur biar nggak isi cumi biar nggak kempes. Oke.
Kalau nggak diisi kan kempes dia.
Cumi ya, cumi kalau nggak diisi kayak mengkerut.
Oh iya, ada yang suka memperhatikan olahan daging ayam tidak berkulit di rumah makan Padang?
Hal ini merupakan kebiasaan orang Minang.
Yang sejak dahulu memasak ayam tanpa kulit.
Dan juga untuk alasan kepraktisan.
Total ayam yang dibeli hari ini 30 ekor.
Seharga 1 juta rupiah.
Selanjutnya ada daging sapi, harganya 2 juta rupiah.
Lalu kita beli petai, kol, daun singkong, terung.
Wortel, kentang, dan aneka sayur lain.
Seharga Rp600.000.
Dan terakhir, kelapa untuk membuat santan.
Uang Rp500.000 harus dirogoh untuk belanja 50 butir kelapa.
Tapi Uni udah punya.
Jauh mentalnya ujung ke ujung.
Rampung berbelanja, saatnya kita memasak.
Ruang kerja saya hari ini ada di Johar Baru, Jakarta Pusat.
Saya akan memasak menu andalan kedai Kapau.
Tambusu berarti usus sapi.
Jadi, gulai tambusu adalah olahan usus sapi yang berkuah kental.
Bagian dalam kulit sapi harus betul-betul bersih dari sisa kotoran.
Ciri-ciri usus yang bersih adalah warnanya cenderung transparan dan tidak berbau.
Setelah bersih, kita siapkan isiannya.
Gulai tambusu biasanya diisi telur, tahu, santan, dan rempah.
Namun di tempat ini tanpa tahu.
Alasannya, tahu lebih cepat masam dan hanya bertahan semalam.
Telur kemudian dicampur santan.
Dan di terakhir, disaring agar sisa kulit telur tak ikut terbawa.
Dalam sehari tempat ini bisa menghabiskan 50 potong gulai tambusu.
Oke, bener Bang, begini Bang.
Oke, kita lihat.
Oke, nggak terlalu lama sih, lumayan lah 5 menitan buat perdramaan belajar di awal.
Saya udah jadi satu.
Abangnya udah jadi 1, 2, 3, 4.
Sip, begini nih hasilnya.
Kita siap-siap memasak, ikat, dan rebus.
Wah, nih makan gulai tambusu segini banyak kolesterol, kolesterol.
Langsung kenceng di sini.
Gulai tambusu dimasak terpisah dengan kuah gulainya ya.
Beda dengan rendang, kalau rendang itu kan dia agak didiemin, nggak apa-apa karena dia masaknya juga lama kan.
Tapi kalau untuk si gulai tambusuai ini nih, dia agak dibolak-balik supaya telurnya matang.
Sabar menjadi kunci memasak gulai tambusu.
Selama 4 jam, kita harus membolak-balik tambusu agar tidak pecah.
ini kan ada arom arom gulai tambusu
Nggak udaranya nih, nah tuh kan kelihatan di kamera tuh.
Dia itu harus tetap ada rongganya sedikit.
Kencang sih ngikatnya, tapi harus ada rongga.
Jangan sampai padat banget.
Kenapa? Itu bisa dipastikan bakal jadi pecah.
Karena si telurnya kan bakal jadi ngembang ketika agak matang ya Bang.
Menu berikutnya yang akan kita olah adalah rendang.
Cabe, kemiri, bawang putih udah masuk duluan.
Ini laos sama jahe.
Kita akan bikin rendang.
Rendang yang dinobatkan sebagai salah satu makanan terlezat di dunia tak boleh ketinggalan dong.
Oke, lanjut ketumbar masuk. Jangan kebanyakan. Jangan kedikitan.
Lalu tambahkan jinten, adas manis, lada, pala, cengkih, dan banyak rempah lain.
Udah, bener gak? Wah, pertikaian di dapur nih. Yang mana?
Oke, daripada salah lo. Seginian habis kan?
Tuang nih ya. Ya. Yakin?
Kunci jawabannya ya. Kalau salah saya.
Kemudian tumis dengan minyak goreng.
Dalam jumlah besar.
Ketika saya membuat rendang, pekerja lain sibuk memasak menu lain.
Ada ayam pop, ayam bakar, kikil, tunjang, dan telur barendo.
Ini 3 kantong besar santan ini udah berkurang.
Kira-kira kayak menjadi cuma tinggal dua gitu loh.
Tuh, udah agak kental dan kita bisa masukkan dagingnya.
Ini kompor nyala semua.
Selain rendang dan gulai tambusu, menu lain incaran pelanggan adalah kepala ikan kakap.
Masak kepala kakap dengan bawang putih, jahe,
Laos, kunyit, kemiri, lada, ketumbar, dan kayu manis selama 30 menit.
Habis matang si kepala ikan kakapnya, si santannya tidak langsung Satuin enggak ya? Disatuin.
Karena ntar jadinya dia kayak berkuah, terus malah jadi hancur. jadi
Benar, benar, benar. Pas mau makan baru dikuahin. Iya.
Wah, lama-lama saya jadi lapar dan ingin icip-icip. Tapi kan belum waktunya berbuka.
Depan muka dendeng, bro.
Depan muka dendeng, kiri paru, depan kakap, kanan aneka jeroan.
Sono lagi bikin telur barendo.
Belum waktunya berduka.
Seluruh masakan yang telah matang harus segera dimasukkan ke wadah besar dan dibawa ke kedai nasi kapau.
Perjalanan kita mulai ke Kramat Senen.
Daerah tempat kuliner-kuliner tuh.
Yang kalau dari flyover kata ada kapal-kapal, no kita ke sana.
Masaknya kenapa agak jauh? Kalau di sana agak sempit ya, Bu ya.
Tempatnya, jadi kita sananya baru pakai mobil.
Dia.
uninya masih lanjut kerja

Sesampainya di tempat berjualan, kami bergegas menyajikan masakan dalam wadah berundak.
Sementara di rumah makan Padang, makanan disajikan di etalase kaca dan disusun bertumpuk.

Menjelang waktu berbuka, pengunjung semakin ramai.
Selain tangan harus cepat, takaran makanan yang dipesan harus tepat.
Tidak boleh terlalu banyak atau sedikit.
Kalau gulai tambusuanya semana Bang, satu porsinya?
Satu porsinya semana biasa? Satu.
Ya, sepotong itu.
Ini ke bawah.
Ini ke bawah ditendang.
Nah, bungkus, bungkus.
Bungkusan pertama ditungguin.
Saya kayaknya bantuin bebersih aja.
Karena untuk begini susah. Oh.
Jangan lupa pesanan yang dibawa pulang nasinya lebih banyak ya.
Mulai dari pengganti ongkos cuci piring, membuat bentuk bungkusan lebih bagus,
Hingga menjalankan tradisi.
Zaman dahulu di Tanah Minang,
Makanan yang dibungkus biasanya tidak disantap sendiri.
Melainkan dinikmati bersama seluruh anggota keluarga di rumah.
Segini kebanyakan apa kedikitan?
Ya. Nah, pakai kuah.
Di sini harga seporsi makanan dijual bervariasi, tergantung lauk yang dipilih.
Paling murah Rp12.000.
Isinya nasi dan telur balado.
Dan termahal, kepala kakap.

Sempat terpukul saat pandemi,
Sentra kuliner ini pun perlahan bangkit.
Salah satu pemilik kedai nasi kapau mengaku.
Dalam sehari, omsetnya berkisar 10 sampai 12 juta rupiah.
Selama pandemi kita hampir 100.
Mengalami kerugian, iya.
Dalam tempo berapa bulan tuh 100 juta min kita.
Kan karyawan tetap kita bayar.
Walaupun jualan, karyawan tetap kita bayar.
Masakan tetap kita belanja.
Menu gurih bersantan tentu menjadi santapan yang menggiurkan.
Apalagi untuk berbuka puasa.
Namun ingat, jangan mengkonsumsi terlalu sering ya.
Sebab jenis masakan tersebut cenderung tinggi protein.
Dan memiliki kadar lemak jenuh yang tinggi pula.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.